Suasana duka menyelimuti keluarga ulama Buya Arrazy Hasyim pada Rabu siang saat melepas kepergian.
Buah hatinya menuju pemakaman umum Desa Palang yang berjarak sekitar 1 km dari rumah duka.
Diiringi ratusan kerabat dan warga sekitar. Korban meninggal dunia di rumah kakek neneknya.
Di Desa Palang, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban. Bocah berusia 3 tahun itu sengaja ikut kedua
Orang tuanya yang roadshow mengisi ceramah agama di sejumlah wilayah di Kabupaten Tuban.
Korban tertembak senjata api jenis Glock milik anggota Polri berinisial M yang bertugas mengawal.
Buya Arrazy. Senjata jenis Glock itu sebenarnya ditinggalkan pemiliknya di kamar dalam keadaan
Aman dan peluru terpisah. Sementara pemilik senjata melaksanakan sholat zuhur di musola di depan rumah.
Namun senjata dinas ini tiba-tiba digunakan.
Bermain oleh korban dan sang kakak yang berusia 5 tahun. Senjata kemudian meletus tepat.
Mengenai korban pada bagian leher. Akibatnya korban meninggal dunia. Kini pemilik senjata api berinisial
M telah dilimpahkan ke kesatuan asal bertugas, yaitu Mabes Polri. Sementara pihak kepolisian
Telah mengantongi surat pernyataan dari keluarga untuk tidak melanjutkan kasus tersebut. Pihak.
Keluarga kemarin sudah.
Mengikhlaskan dan menyatakan bahwa tidak menuntut di kemudian hari dan.
Keluarga menyatakan juga bahwa itu merupakan kecelakaan. Buya Arrazy Hasyim adalah seorang
Sama. Ulama, mubalig sekaligus pengasuh lembaga tasawuf di Ciputat, Tangerang Selatan, Banten. Alhamdulillah. Walaupun hidungnya ada yang mancung ke depan, ada yang mancung ke belakang.
Tim Liputan CNN Indonesia.